Kami kembali mengupdate informasi terkait wafatnya Mbah Mun.
Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan putra Kiai Haji Maimun Zubair,
Gus Majid Kamil di Rembang, Jawa Tengah.
Selamat sore, Assalamualaikum Gus Majid.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Gus Majid, sebelumnya kami turut mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya Mbah Mun ya, Gus.
Ya, al-baqalillah, yang tetap hanya Allah ya.
Yang tetap hanya Allah. Semua akan musnah, akan meninggal dan yang sebagainya. Ya.
Ya, Gus, informasi terakhir mengenai prosesi pemakaman yang memang sudah dipastikan bahwa Mbah Mun akan dimakamkan di Al-Ma'la.
Ini seperti apa yang diterima keluarga sore ini?
Ya memang tadi sempat rembukan, ya memang tadi sempat rembukan mau dimakamkan di mana.
Banyak permintaan baik masyarakat atau tokoh masyarakat gitu.
Murid-murid itu yang meminta supaya dipulangkan karena memang kan banyak yang mau ziarah dan sebagainya.
Ya, tapi setelah keluarga tadi musyawarah di sini semuanya juga berdasarkan fakta-fakta yang ada.
Mbah Maimun itu ayah saya itu pernah sering berbicara sama orang-orang, kita saring-saring.
Dan kelihatannya memang Mbah Maimun itu memang keinginannya itu meninggal dan dimakamkan di Mekah begitu.
Jadi akhirnya keluarga kesepakatan untuk dimakamkan di Mekah dan alhamdulillah semua dipermudah begitu.
Gus, hingga sore ini apakah sudah bisa dikonfirmasi bahwa Mbah Mun sudah dimakamkan atau masih dalam proses pemakaman begitu, pesemayaman begitu, Gus?
Tadi kita call video, selalu call video ada yang dari sana.
Tadi sudah diberangkatkan dari persemayaman, yaitu di Gedung Taati Azizia.
Sudah menuju ke Mekah.
Ke Masjidil Haram.
Saya juga nggak tahu sekarang ini apakah sana sudah azan atau sudah jamaah atau belum, saya juga belum tahu persisnya.
Tapi yang jelas nanti setelah zuhur itu pemakamannya.
Gus Majid, bisa diceritakan seperti apa kemudian suasana di kediaman dan juga di pesantren saat ini seperti apa?
Ya, kalau pesantrennya insya Allah moga-moga kondusif, kondusif saja.
Ya memang buka semua. Tadi saya mendengar cerita.
Tangisan daripada santri-santri semua.
Dan sampai sekarang juga muazin, muaziat itu banyak berdatangan.
Ini saya sambil juga bersalam-salaman, ini banyak yang datang.
Ya, datang alhamdulillah Pak Bupati, Wakil Bupati, sebagian pejabat yang dari Semarang tadi sudah takziah ke sini.
Gus Majid, terakhir ada yang ingin disampaikan, Gus Majid?
Ya, memang saya mewakili dari keluarga Mbah Maimun itu adalah tokoh nasional.
Tentunya dia.
Juga sering membicarakan sesuatu, sering melakukan langkah-langkah yang sekiranya ada sebagian rakyat Indonesia, masyarakat Indonesia yang mungkin kurang berkenan atau mungkin kurang bersetuju.
Saya mohon maaf semuanya lapisan masyarakat Indonesia.
Saya mohonkan di masjid-masjid, di musola-musola, monggo kalau mau bersolati goib, saya mohonkan karena ini ayah saya, supaya didoakan gitu.
Baik, terima kasih Gus Majid, putra keempat dari Mbah Mun.